Wanita yang hebat.
Aku belajar dari mama kamu, Mas.
Dan aku sekarang lagi belajar untuk menjadi.
Sosok wanita seperti dia.
Yang selalu memberikan kedamaian.
Saya mau telepon satu orang lagi sebentar ya.
Saya mau telepon Mama Vera dulu.
Bagaimanapun kan Vera sempat.
Ada hubungan dengan Denny.
Kamu kok jadi sering sakit-sakitan begini sih?
Kelahiran prematur.
Sering banget Rena dulu masuk rumah sakit.
Ini balon biru nanti.
Itu sama seperti Rena.
Dengan sangat baik, Mas.
Dengan sebisa kamu.
Sekarang kita jaga anak kita.
Besok kita jengukin Adi ya, Pa.
Iya, besok ya kita lihat Adi udah sembuh atau belum.
Kalau gitu, Jess ke kamar dulu ya, Pa.
Makasih, Pak.
Kenapa berhenti, Pak?
Tadi keluarga Nino curiga nggak ya sama saya?
Mereka jangan sampai tahu kalau saya papanya Jesse lalu mereka bilang ke Aldebaran.
Pa, Mama mau mandi dulu ya.
Ini 15 ya.
Enggak, Pa. Makasih, Pa.
Tadi Papa lihat Jesse itu naik bareng mobilnya Irfan.
Bareng mobilnya Pak Irfan.
Papa yakin banget.
Papa nggak mungkin salah lihat.
Jadi foto yang dikirim Elsa waktu itu.
Ada Jesse dan Pak Irfan. Berarti Pak Irfan papanya Jesse.
Ya, sepertinya begitu, Noh.
Papa merasa sosoknya familiar banget sama Papa.
Karena walaupun dilihat dari belakang,
Itu nggak asing buat Papa.
Ya kalaupun memang betul Pak Irfan itu papanya Jesse.
Kenapa justru Pak Irfan terkesan merahasiakan dari kita ya?
Papa juga sepemikiran sama kamu.
Kayaknya Pak Irfan ini ingin merahasiakan.
Dia nggak mau orang lain tahu kalau Jesse itu anaknya dia.
Makanya saran Papa ke kamu.
Kita nggak usah ikut campur ya dalam urusan Irfan.
Karena papa nggak mau.
Kamu jadi bermasalah dengan Irfan karena urusan hal ini.
Dia ini bukan orang sembarangan.
Ya udah kamu istirahat ya, Papa tinggal.
Makasih, Pak.
Kalau memang benar Jesse adalah anaknya Pak Irfan.
Seharusnya Pak Irfan kenal dengan Randy.
Sebentar ya, saya mau telepon Bu Panti dulu.
Ngabarin soal Elsa. Assalamualaikum.
Memberikan kabar duka soal Denny.
Dunia, Bu. Dennis mengalami kecelakaan.
Jatuh ke jurang.
Dan tidak terselamatkan.
Maaf, malam-malam saya harus mengabarkan.
Masalah seperti ini ke ibu.
Denis kapan dikebumikannya, Pak?
Besok di Teratai Indah.
Kalau memang ibu berkenan untuk hadir.
Besok saya bisa jemput ibu.
Kita bisa berangkat bareng ke sana.
Terima kasih, Pak Al.
Nanti saya juga akan bawa beberapa anak panti.
Untuk mendoakan almarhum Dennis.
Terutama Danu, Pak.
Karena Danu pasti akan sangat kehilangan sosok beliau.
Besok pagi saya jemput ya, Bu, ya.
waalaikumsalam pak al